Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Si kring 10 watt masih aya? Aya.
Buka wae euy. Motor ya. Rusak. Boy.
Lo nggak boleh pegang.
Oke, ini spesial.
Ini kesayangan gue.
Nah, yang ini, yang
Gue pakai kalau kebut-kebutan.
Jadi maksudnya kita harus beli ini.
Lu tenang aja. Biar gue yang cari jalan buat bayar motor ini.
Tapi sebelum saya beli.
Boleh tes dulu nggak, Bang?
Silakan. Sekalian nanti gue ajarin.
Gimana caranya balapan yang benar.
Makasih banyak. Makasih banyak, Bang ya.
Oke, jadi ini motor kenceng banget.
Masih kurang. Sedikit.
Lagi.
Lagi. Ayo. Oke.
Gini, gue mau cerita.
Sedikit.
Asal lo berdua tahu.
Gua.

Karena pada dasarnya, dulu gue juga anak geng motor.
Gara-gara gue di penjara.
Dan setelah gue keluar dari penjara.
Gue ngerasa ketuaan.
Gue jadi anak geng motor.
Gue ini perlu uang.
Gue ngelakuin kerjaan apa pun.
Dan gue banyak duit.
Gue mau
Melampiaskan masa muda gue.
sama lo berdua
Lo berdua.
Mantan bini gue.
Ada peningkatan dari yang tadi.
Tapi tetap kurang.
Lo harus lebih berani lagi.
Gak cukup modelnya cuma motor kenceng doang.
Juga nyali yang gede.
Harus ada bakat dan skill juga.
Kalau saya ada makannya nggak, Bang?
Skill bisa diasah.
Kalau tidak diasah.
Nah, itu lo harus.
Lo asah terus.
Bakat lo keluar.
Lo jadi pembalap.
Lila ngadu nasib di Jakarta guys.
Kalau rame terus seperti ini mah.
Pasti gaji tidak akan telat ya, Bah.
Mah nggak boleh telat.
Motor yang itu harus cepat selesai.
Siang mau diambil.
Eta aduh masalahna euy.
Siapa yang jemput coba?
Si Neng teh jangan dijemput.
Bah, lamun si Neng tahu.
Abah tidak menjemput, hati teh gembira.
Si Neng teh tuh.
Tong heureuy wae atuh.
Abah mah nya.
Latah nih. Cie, cie. Awas lo. Cie banget nih, yang dia habis disamperin sama bebek ayang-ayangnya. Jadi kan udah gak sedih lagi kan?
Hilangkan sedihnya.
Ya sedih sih masih, Mel. Tapi setidaknya berkurang.
Gitu. Iya.
Tambah banyak. Tapi gue bingung deh, Rev. Lo tuh udah jadian apa belum sih sama Boy?
Belum. Belum ada kata jadian di antara kita.
Ih, Reva, lo tuh gimana sih jadi orang?
Kan udah jelas-jelas nih ya, lo sayang Boy, Boy sayang lo, jadian dong.
Aduh, tapi kan waktu itu Boy sempet nembak gue. Terus gue tolak.
Ya abis itu kan dia belum nembak gue lagi, gimana mau jadian?
Ya iyalah, Re. Dia kan ngerasa dia udah nembak lo.
Nah, tinggal lo aja yang jawab iya atau enggak.
Waktu gue udah bilang waktu di pertandingan. Gue kan udah bilang sayang sama dia.
Itu sih bukan jawaban namanya, keles.
Ya, Re, kalau tuh jawab boy tuh dengan serius gitu.
Kan namanya tuh Boy tuh nembak lo. Jadi tanggapannya lo tuh harus kayak bener-bener gimana gitu.
Sekarang kan lo gak tahu tanggal jadian lo berapa.
Oke, untuk saat ini gue lagi.
Lagi gak mau mikir sampai jauh ke sana deh.
Karena sekarang ini gue masih dibuat galau gara-gara harus pindah ke rumah baru.
Ref, tapi biasa kan lo bisa cuek.
Lo minta maaf ya minta maaf aja gitu, tapi tetap aja kan perang biasanya sama Adriana.
Tapi kali ini tuh beda kasusnya.
oke gue minta maaf tapi gue gak mau pindah ke rumah baru
Kita harus menjaga kualitas kantor kita ya.
Mah, nanti pulangnya papa jemput ya.
Kok mama dijemput?
Pa, Mama kan tadi datangnya pakai mobil.
Terus bagaimana nasib mobil mama? Hah?
Udah, mobil mama biar supir yang bawa pulang.
Ya, pokoknya Mama tunggu aja sampai Papa jemput.
Iya deh kalau gitu.
Tumben papa mau jemput.
Hah, jangan-jangan papa cemburu lagi.
Pasti papa takut kalau mama diboncengin sama bokapnya si Raya, berondong tua.
Segitu sayangnya, segitu cintanya papa sama mama.
Ingat masa pacaran dulu.
Orang-orang yang ada di sekeliling gue harus mengikuti peraturan gue.
Peraturan buat Reva ntar tinggal di rumah baru kita.
Karena anak remaja sekarang itu nggak bisa kita kasih tahu hanya lewat mulut aja, Mas.
Beritahu terus menerus, Mas kan udah pernah coba ya.
Tapi apa yang dilakuin sama Reva?
Nggak denger kan?
Jadi memang harus dibikin peraturan seperti ini.
Kalau enggak nanti dia pura-pura lupa.
Pertama, nggak boleh bawa temen datang ke rumah, terutama temen yang cowok.
Kalau teman cewek juga nggak boleh gitu.
Temen cewek sebenarnya sih boleh sih, Mas.
Tapi temen cewek yang gak nakal ya, Mas.
Karena teman-temannya Reva yang cewek kebanyakan nakal gitu.
Kayak yang waktu itu aja gak sopan sama aku kan.
Oke, terus yang kedua.
Hari sekolah, Reva nggak boleh pulang lebih dari jam 8.
Ya kan? Jadi malam Minggu nggak boleh lebih dari jam setengah.
Ketiga, Reva harus menghormati aku sebagai ibunya.
Dan yang keempat, pasti Mas setuju banget yang keempat ini.
Gak boleh pacaran kecuali kalau udah lulus kuliah.
Halo, assalamualaikum, Bah.
Neng, punten ya.
Kayaknya hari ini Abah nggak bisa jemput kamu sekolah.
Ini ada orang motor servis mau.
Mesti selesai hari ini.
Ya, maafin Abah ya.
Ya udah, gak apa-apa, Bah.
Neng bisa pulang sendiri kok.
Kan masih banyak umum.
Tapi ingat, kamu pulangnya pakai angkot aja.
Atau diantarin temen?
Ntar Neng minta temen aja deh ya.
Tapi jangan minta dijemput sama si Kemod.
Mondi, Abah.
Tapi anu nganter harus awewe.
Teman kamu anu awewe.
Iya, Abah, bawel banget sih.
Bukannya bawel, Neng.
Ini buat keselamatan kamu dunia dan akhirat.
Iya, Abah, Neng bercanda.
Ntar Neng minta antar sama Megan aja ya.
Dianterin sama Megan yang gelis juga.
Abah tunggu ya, Neng. Ingat, Neng.
Ya. Ayo. Buka wae euy. Motor ya. Rusak.